Ya, memang kalau kita perhatikan kasus bullying yang dilakukan oleh anak di bawah umur ini semakin mengkhawatirkan, tidak hanya secara verbal.
Tindakan perundungan bahkan mengarah pada tindakan kriminal dan ironisnya terjadi di lingkungan sekolah.
Ya, dan untuk membahas lebih lanjut terkait dengan perilaku perundungan pada anak di bawah umur ini,
Sudah bergabung bersama kami kriminolog Universitas Budi Luhur Jakarta, yaitu Luki Nurhadianto. Selamat pagi, Mas Luki.
Pagi, Mas Alfian, Mbak Fani.
Iya, Mas Luki, sebagai seorang kriminolog, fenomena apa yang Anda lihat saat ini?
Di mana banyak sekali anak-anak yang melakukan perundungan terhadap rekannya sendiri, direkam, kemudian diupload ke media sosial.
Dan justru itu seperti menjadi bumerang bagi mereka sendiri.
Ya, memang pasca pandemi ini kita menghadapi suatu gejolak sosial terbaru ya, yang kita kenal sebagai social burnout.
Di mana saat kemudian.
Pasca pandemi, anak-anak dalam konteks ini adalah para pelajar gitu ya.
Berupaya untuk kembali mengaktualisasikan dirinya dalam berbagai cara.
Baik itu kemudian melalui media sosial, terus kemudian melalui aktivitas-aktivitas yang memang menantang adrenalin, bahkan sifat impulsif.
Yang kedua adalah menempatkan ke apa namanya bullying tadi itu sebagai subkultur baru dalam konteks pendidikan yang ada di Indonesia.
Baik itu pada tingkat yang lebih tinggi, bahkan juga pada tingkat yang menengah sehingga kemudian dasar.
Yang ketiga, saat kemudian para pelaku ini menempatkan perilaku mereka sebagai bentuk
Sesuatu yang wajar.
Saat merasa bahwa apa yang mereka lakukan adalah bentuk bercandaan, itu adalah bentuk bagaimana mendekatkan diri misalnya kepada juniornya seperti itu ya.
Atau kemudian ada permasalahan di balik perasaan emosional yang menggebu-gebu terhadap lawan jenisnya yang menempatkan dia berupaya untuk melindungi, dalam konteks ini adalah perlindungan dalam hal yang bersifat semu.
Kurang lebih demikian.
Oke, berarti ada beberapa faktor begitu ya atau poin yang disampaikan oleh Mas Luki.
Nah, tapi saya tertarik sama poin yang tadi Mas Luki sebutkan bahwa ada
Yang menganggap ini sebagai sesuatu yang normal begitu, alias sudah dinormalisasi.
Apa yang kemudian membuat hal-hal seperti ini yang kita tahu bahwa tidak ada dampak yang baik begitu yang dihasilkan dari perundungan atau bullying yang membuat anak-anak ini menormalisasi itu?
Ya, karena memang pada tataran tertentu pergaulan yang kemudian terjadi tidak lagi bisa dibatasi dalam konteks misalkan mereka dihadapkan pada interaksi yang memang secara langsung.
Mereka terbelenggu kurang lebih selama 2 sampai 3 tahun lamanya gitu ya.
Tidak melakukan interaksi secara langsung, sehingga akhirnya saat kemudian ada momentum di mana mereka bisa melakukan aktualisasi tadi saya sebutkan, maka mereka akan memanfaatkan itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah mereka merasa bahwa apa yang mereka lakukan itu tidak menimbulkan korban.
Mereka menjadikan itu sebagai sarana untuk kemudian mendekatkan diri, terus kemudian sarana untuk apa namanya untuk menjadi bercandaan, bahkan ajang untuk mertawakan pihak lainnya.
Yang ketiga, saat kemudian mereka merasa apa yang mereka lakukan itu sebagai bentuk yang ternyata tidak menimbulkan kerugian gitu.
Bagi orang lain, bahkan bagi masyarakat sekitar. Karena apa yang dilakukan pada tataran tertentu dianggap sebagai salah satu hal yang kemudian disepakati secara konsensus sosial.
Nah, hal ini kemudian menjadikan bullying itu sebagai bagian dari pergaulan, bisa juga alih-alih kemudian bagian dari internalisasi seseorang untuk bisa masuk pada kelompoknya.
Iya, Mas Luki, saya juga tertarik dengan bahwa sebenarnya ketika perundungan ini gitu.
Perundungan itu kan sudah sering kali kita ketemui gitu ya.
Sebelum media sosial ini marak begitu ya Mas Luki ya.
Sudah sering dilakukan dari dulu.
Tapi sekarang kan dengan adanya media sosial, jadi orang tuh jadi semakin lebih banyak yang tahu bahwa perundungan itu banyak sekali, masif sekali dilakukan.
Nah, sebenarnya anak-anak ketika mereka melakukan perundungan itu, apakah mereka memang benar-benar tidak sadar bahwa apa yang mereka lakukan itu punya sesuatu yang mengandung unsur kriminalitas sebenarnya atau melanggar hukum sebenarnya?
Ya, memang secara sadar sebenarnya mereka juga mengakui hal tersebut ya.
Namun ada gradasi bagaimana kemudian mereka pada tataran di usia tertentu mereka berada pada hadapkan bahwa mereka harus bisa menempatkan diri secara sosial.
Mereka harus bisa menjadi bagian dari identitas sosial yang merupakan kelompok yang menjadi simbol dari atribut mereka.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah saat memang gradasi ini sedemikian apa namanya biasnya.
Bahwa apa yang kemudian dianggap sebagai kriminalitas.
Dan kemudian apa yang dilakukan oleh anak-anak ditafsirkan sebagai kenakalan.
Maka mereka berupaya untuk mencari sisi elastisitasnya.
Sejauh mana sih perilaku mereka ini dapat menimbulkan kerugian pihak lain?
Sejauh mana kemudian toleransi batas toleransi terhadap masyarakat.
Yang ketiga, sering kali juga masyarakat itu menjadi abai dan kemudian menurunkan gradasi dari hukuman yang kemudian layak untuk pada mereka.
Seperti kita tahu gitu ya, beberapa kasus yang dilakukan oleh anak-anak.
Maka mereka tidak lagi dilabel sebagai pelaku kejahatan.
Tapi kemudian anak bermasalah dengan hukum.
Nah, hal ini kemudian menggradasikan bahwa apa yang mereka lakukan itu memiliki batas toleransi yang cukup tinggi.
Saat kemudian ini terinternalisasi, terus kemudian dilakukan secara masif, bahkan kemudian melembaga di kelompok tertentu.
Maka bisa barang tentu ini ditafsirkan sebagai bentuk tindak kriminal.
Tapi lagi-lagi ini dilakukan oleh anak-anak, bahkan mungkin korbannya, sorry, pelakunya adalah anak-anak tersendiri.
Itu menjadikan mereka sebagai bagian dari masyarakat.
Yang dalam tanda kutip juga dilabel bahwa ini adalah bentuk dari kenakalan.
Oke, berarti memang sudah terjadi sejak lama dan cukup banyak kasusnya terjadi kita dapati di kehidupan sehari-hari.
Tapi yang membedakan adalah media sosial seperti yang Alfian sampaikan tadi.
Bahwa dalam kejadian seperti yang viral kemarin ada peran anak yang merekam begitu.
Dalam konteks terjadinya kasus perundungan atau bullying ini.
Ini kenapa bisa ada tendensi ke arah sana begitu, Mas?

Kemudian yang menjadi dasar begitu?
Anak-anak ini sudah melihat hal yang tidak baik yang bisa dikategorikan bahkan sebagai tindakan kriminal.
Begitu terjadi perundungan, lalu malah memilih untuk merekam kejadian tersebut.
Ya, karena memang yang pertama kita bisa melihat ada kesalahpahaman terhadap patron atau teladan sosial.
Saat kemudian menjadikan pengkultusan terhadap perilaku kekerasan.
Terus kemudian perilaku jago dalam tanda kutip sebagai salah satu cara untuk melampiaskan sesuatu.
Maka mereka akan menempatkan aktivitas-aktivitas tersebut sebagai teladan dalam berperilaku.
Yang kedua adalah saat kemudian hal ini menjadikan animo bagi masyarakat yang ada atau kemudian anggota yang ada di antara kelompoknya.
Seperti kita tahu saat kemudian terjadi kekerasan, bukan kemudian kelompoknya ini melerai bahkan.
Bahkan mereka memberikan adrenalin tertentu, terus kemudian memberikan yang ketiga memberikan sifat impulsif kepada pelaku.
Jadi saat kemudian mereka merasa ditonton, terus kemudian direkam dan kemudian menjadi viral di anggota kelompoknya.
Maka ini akan menempatkan mereka pada status sosial yang berbeda dari anggota kelompoknya yang lain.
Apakah kemudian mereka dianggap sebagai jagonya? Apakah kemudian mereka dianggap sebagai leadernya?
Atau bahkan kemudian mereka mendapatkan pengakuan semu dari setiap anggota kelompoknya.
Nah, dalam kondisi tertentu kekerasan yang dilakukan atau bahkan bullying yang dilakukan terhadap dalam konteks anak-anak ini.
Memang menimbulkan suatu fenomena tersendiri.
Saat kemudian ini menjadi salah satu bentuk tren dan menjadikan ini hal yang kemudian dianggap wajar.
Maka ini adalah satu sinyalemen bahwa terjadi krisis.
Terutama dalam konteks pendidikan yang ada di Indonesia.
Bagaimana kemudian transisi nilai-nilai sosial dalam konteks pendidikan itu kemudian tersegregasi dengan apa namanya nilai-nilai kekerasan yang kemudian masuk ke dalam bagaimana kemudian berperilaku terhadap sesama temannya.
Dan ketika ini sudah menjadi sebuah tren gitu dan akhirnya membuat orang bahwa anak-anak ini menyadari bahwa itu sebenarnya sebuah kesalahan.
Tapi menganggap ini tren dan demi pride-nya mereka juga eksistensi mereka di media sosial.
Lalu sebenarnya apa yang harus dilakukan?
Dilakukan oleh orang tua dan juga sekolah.
Mengingat kita tahu begitu ya bahwa orang tua juga pasti sibuk dengan aktivitasnya masing-masing, kerja dan sebagainya.
Sementara kan orang tua selalu melimpahkan semuanya kepada sekolah dan sebagainya.
Unsur pendidikan, kurikulum dan sebagainya.
Padahal tidak sepenuhnya di sekolah.
Lalu sebenarnya bagaimana peran orang tua dan sekolah ini dalam harus mendidik anak anak terutama dalam memanfaatkan media sosial terkait juga dengan bullying dan sebagainya ini, Mas?
Ya, dalam konteks ini kita bisa lihat atas dasar tiga aspek ya.
Yang pertama saat kemudian persepsi orang tua terkait sekolah tidak lagi sebagai tempat penitipan anak dalam tanda kutip.
Bagaimana kemudian peran sekolah, orang tua, kemudian masyarakat ini harus saling bersinergi.
Yang pertama dalam konteks orang tua, maka nilai-nilai apa namanya komitmen dalam konteks kekeluargaan, terus kemudian keterlibatan aktivitas, sampai kemudian nilai-nilai yang terinternalisasi ini harus bisa ditanamkan.

Anak-anak tersebut tidak melampiaskan kekesalan yang tidak mereka dapatkan gitu ya dari orang tua kepada orang-orang yang memang mereka anggap sebagai kelompok inferior.
Yang kedua adalah pihak sekolah juga dalam kondisi tertentu harus bisa tegas untuk memberikan punishment dan reward.
Seringkali kita lebih banyak melihat punishment terhadap para pelaku kejahatan atau kemudian kenakalan dalam konteks ini ya.
Tapi sering kali juga kita juga abai terhadap reward-reward apa sih yang kemudian diberikan kepada siswa-siswa yang memang berprestasi.
Sehingga mereka menjadikan orang-orang yang melakukan tindak kekerasan ini sebagai suatu apa namanya, admirernya nih, ini idolanya nih kayak begini nih.
Bukan kemudian pencapaian-pencapaian dalam konteks pendidikan secara akademis.
Yang ketiga adalah peran dalam konteks media sosial. Secara algoritma memang akhirnya menempatkan sesuatu yang viral, sesuatu yang kemudian disenangi dan disukai itu berseliweran nih di media sosial kita.
Dan itu sangat mudah juga untuk menstimulus perilaku bagaimana kemudian apa namanya sedang bertemu dengan orang.
Terus kemudian mengajak orang berantem dan menempatkan itu misalnya ada public figure itu menempatkan di ring dan lain sebagainya.
Akhirnya menempatkan salah satu bentuk media sosial baru bahwa media sosial adalah instrumen untuk dapat melakukan kekerasan.
Meskipun kekerasan yang dilakukan secara offline, tapi kemudian media ini kemudian penting untuk mempertemukan kedua belah pihak yang memang sudah memiliki dendam atau bahkan memendam konflik yang sudah tertanam cukup lama. Kurang lebih demikian.
Ya, berarti memang kalau kita cermati dibutuhkan upaya kolektif begitu ya untuk meredam.
Pembulian ini karena memang salah satu faktor yang tidak bisa kita kesampingkan adalah faktor media sosial.
Di mana sesuatu yang viral itu akan cenderung lebih banyak begitu ya persebarannya kita lihat di dunia maya, dan tentunya sebagai orang tua dan sekolah dan juga lingkungan itu juga harus sama-sama bahu-membahu begitu ya agar bisa menciptakan lingkungan yang lebih kondusif begitu bagi anak-anak remaja ini.
Baik, terima kasih.
Luki Nurhadianto, kriminolog Universitas Budi Luhur, saat ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today. Sehat selalu, Mas.